Papa sama Mama nginep di Bandung malam ini? Enggak kok, Papa pulang ke Jakarta.
Udah kalau gitu besok aja aku datang ke rumah papa sama.
Kalau gitu terima kasih, Pak. Tolong sampaikan salam.
Ke mama, jaga kesehatan semuanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
kamu tunggu di rumah ya
Ya. Papa jemput mama dulu ya. Kamu tunggu di rumah ya.
Lo harus tuntasin masalah ini, Al.
Lo harus pastikan Andin pulang malam ini juga.
Supaya Rena gak sedih lagi.
Sama sekali nggak nyangka kalau.
Akhirnya aku udah bisa ngambil.
Biasa yang berkah-berkah ya, Pak.
Ini semua berkah dari Allah ya.
Kita ke rumah Papa Surya dulu kali ya.
Biar silaturahmi.
Iya udah, coba kamu telepon dulu.
Siapa tahu dia masih ada di rumah, kita bisa langsung ke sana.
No.
Balik dari Penang, Pak.
Rencananya pengen silaturahmi ke rumah papa.
Papa sekarang di rumah atau di Coffee City, Pak?
Papa lagi di Bandung Nino.
Papa sama mama lagi berusaha mencari Elsa.
Apa udah ada perkembangan atau kabar terbaru dari Elsa?
Belum ada, no.
Makanya papa sama mama masih mencari.
Berarti ada kemungkinan papa sama mama.
Nginep di Bandung malam ini?
Enggak kok, Papa pulang ke Jakarta.
Ya udah kalau gitu besok aja.
Aku datang ke rumah papa sama mama ya.
Kalau gitu terima kasih, Pak.
Tolong sampaikan salam ke mama.
Jaga kesehatan semuanya. Assalamualaikum.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
sampai jumpa lagi
Aku.
Mereka masih di Bandung.
Sepertinya masih mencari soal Elsa.
Kasian sekali ya.
Mudah-mudahan aja Elsa bisa ketemu ya, No.
Dan keadaan dia baik-baik aja ya, Pak.
Soalnya tadi kan aku sempat beli hadiah buat Rena dan juga coklat coklatan.
Coba kamu telepon Al aja dulu.
Aku telepon Andin.
Ya, Andin dulu coba.
handphonenya nggak aktif
Saya baik. Ada apa ya?
Saya baru mendarat di Jakarta dari Penang.
Di airport tadi sempat beli oleh-oleh buat Rena.
Apa boleh saya ke rumah ketemu dengan Rena?
Tadi Rena sedih banget nungguin Andin.
Apa mungkin kalau ada Nino, Rena jadi teralihkan perhatiannya ya?
Jadi dia nggak kepikiran terus sama Andin.
Ya udah silahkan aja mampir ke rumah ya.
Oke, terima kasih banyak ya.
Kita langsung ke rumahnya Al ya, ketemu Rena.
Ya.
Mama sih mau aja, soalnya mama juga udah kangen sama Rena.
Pengen ketemu Rena. Iya, Pak.
Tunggu bentar ya, Sa.
Gue beli makan dulu buat kita.
Ntar takutnya ketahuan.
Ya. Ya.

ha nanti desa
nanti lagi pak gami

Kita kok belum datang-datang ya, Ma?
Udah lapar ya?
Kamu gak lapar?
Itu bukannya Ricky?
Iya, kebetulan saya lagi ada pemotretan di Bandung.
Makanya saya di sini.
Kamu waktu itu ada kan?
Kamu udah dengar kabar soal Elsa?
Saya udah lihat beritanya.